Pemerintah resmi menaikkan harga BBM bersubsidi, solar dan Pertalite per hari ini setelah diwacanakan sepekan terakhir.
Pemerintah memang menyiapkan bantalan sosial sebelum kenaikan harga.
Tapi banyak pihak khawatir bantalan sosial tidak cukup meredam dampak yang akan ditimbulkan.
Dampak ekonomi pasti ada, dampak sosial bisa jadi mengikuti.
Apakah kebijakan ini juga memiliki konsekuensi dari sisi politisnya?
Kita bahas malam hari ini bersama narasumber sudah bergabung secara virtual.
Ada Pak Nusirwan Sujono, Ketua DPP PDI Perjuangan, Koalisi Presiden Jokowi.
Pak Nusirwan, selamat malam.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Bapak atas waktu Anda.
Ada Mas Herzaki Mahendra Putra Zaki, Koordinator Jubir DPP Partai Demokrat.
Mas Zaky, selamat malam.
Ya, selamat malam, Mbak.
Atas waktu Anda.
Ada juga Mas Arya Fernandes, Kepala Departemen Politik dan Perubahan Sosial CSIS.
Mas Arya, selamat malam.
Terima kasih atas waktu Bapak-bapak sekalian.
Kita akan berdiskusi malam ini.
Sebenarnya kita melihat apakah betul ada dampak politis yang kemudian ditimbulkan.
Setelah kebijakan untuk menaikkan harga BBM bersubsidi ini.
Saya minta respon dulu dari oposisi, dari Partai Demokrat.
Mas Zaky, bagaimana tanggapan Partai Demokrat atas penaikan harga ini?
Tahu ada beberapa anggota DPR dari Partai Demokrat yang di Komisi 7.
Sudah melakukan menyampaikan penolakan, tapi dan sekarang akhirnya dinaikkan.
Ya, sikap kami tetap sama ya Mbak.
Bagaimanapun kan kenaikan harga BBM ya.
Subsidi ini di tengah kondisi masyarakat yang masih sangat berat ini.
Tentunya tidak istilahnya itu menambah beban masyarakat lagi gitu.
Masyarakat saat ini sedang susah, sedang kesulitan.
Dan ini akan menjadi semakin besar lagi ya kesulitan yang diderita oleh masyarakat.
Ya, kita bicara lah Mbak, apa namanya BBM ini bagaimanapun dia akan men-trigger berbagai sektor.
Jadi ini tidak bisa dilihat di satu hal saja.
Nah, yang kami lihat kan sebenarnya masih banyak ya cara-cara lain.
Yang bisa dilakukan dalam konteks mengatasi isu terkait APBN ini gitu.
Kalau kita bicara mengenai penghematan atau misalnya ada tekanan yang kuat.

Itu masih banyak cara lain lah gitu sebenarnya yang kita bisa pertimbangkan gitu.
Tetapi sangat disayangkan ternyata ada tekanan terhadap APBN.
Pemerintah ingin membagi beban itu dengan masyarakat gitu.
Padahal kan harapan kita tentunya masyarakat yang sedang susah janganlah ditambah bebannya.
Ini yang menjadi konsen berat kami ini di sini gitu.
Oke, kalau misalnya dari kacamata Partai Demokrat.
Apa perbedaan dengan penaikan harga BBM bersubsidi sekarang?
Dengan penaikan yang kemudian dilakukan pada saat pemerintahan Presiden SBY.
Kalau dari kacamata Partai Demokrat.
Ya, bisa dilihat Mbak, kalau di era waktu PSB menaikkan.
Bandingkan waktu itu harga minyak dunia berapa, sekarang berapa.
Sekarang tinggal 80-an loh harganya.
dulu itu baru dinaikan setelah misalnya ada yang mencapai hampir satu ratus dua puluh
120 ya USD barrel. Itu bisa dilihat perbandingannya.
Nah, jadi kalau dulu juga tidak mudah ya.
Menaikkan itu dalam waktu 10 tahun ada beberapa kali kenaikan.
Dan ada beberapa kali penurunan.
Sedangkan kalau di sekarang kan kita belum.
Pernah lihat nih ya penurunan ya untuk yang subsidi ya.
Baru yang kemarin saja sempat ada sedikit saja yang turun.
Tapi itu kan juga sedikit sekali dan tidak efek.
Karena memang tidak banyak yang menggunakannya gitu.
Nah, ini kalau kami lihat perbandingannya di situ.
Pertama, bandingkan harga minyak dunia yang sangat tinggi di era Bapak SBY ya.
Dibandingkan dengan harga BBM-nya.
Kemudian yang kedua adalah.
Bahwa selain pernah menaikkan.
Kita juga berapa kali di era Pak SBY menurunkan.
Nah, ini yang juga masih seharusnya bisa dicermati sama-sama.
Dan kami yakin kok masih ada cara-cara lain ya saat ini ya.
Kalau kita bicara.
Besar adalah masalah.
Subsidinya tidak tepat sasaran gitu.
Ada berapa angka yang disebutkan, berapa puluh persen lah katanya tidak tepat sasaran.
Nah, ini kan menjadi pertanyaan besar.
Yang mengelola subsidi ini kan pemerintah juga gitu.
Pom bensin ya Pertamina itu kan di bawahnya apa?
Kan ada Menteri SDM juga bisa bantu.
Bantu ngecek juga, bantu mengingatkan.
Bagaimana ini caranya?
Sempat kemarin ada pembatasan katanya.
Nah, ini kan kami juga bertanya ini.
Sebenarnya yang ingin diberikan bensin subsidi kan menengah ke bawah.
Tetapi bagaimana ya menengah ke bawah.
Mesti daftar pakai aplikasi.
Ini kan agak-agak.
Mana ya, kontradiktif menurut kami.
Ini pandangan awal kami saja, Mbak.
Kami sangat terbuka.
Buat berdiskusi dengan teman-teman pemerintah.
Di parlemen kami juga sudah.
Rekan-rekan kami sampaikan beberapa hal sebenarnya.
Langkah-langkah yang bisa dilakukan.
Sehingga pemerintah tidak perlu sebenarnya.
Langsung menaikkan harga BBM bersubsidi gitu.
Saya ke Pak Nusirwan sekarang.
Saya ke Pak Nusirwan.
Pak Nusirwan, sebenarnya kalau penolakan ini.
Tidak hanya dari partai oposisi ya Pak Nusirwan.
Tapi ada beberapa, kami hadirkan beberapa quotes dari PKB.
Menyatakan penolakan dulu.
Ya, kita lihat ada statementnya berikut ini.
Saat ini biaya produksi petani.
Jadi ini lebih spesifik ya.
Biaya produksi petani peningkatan tajam.
Terutama masalah pupuk.
Pupuk naik dan langka, tambah lagi ada kenaikan BBM.
Karena kita tahu kalau misalnya solar bersubsidi itu.
Biasa dibutuhkan oleh petani, nelayan juga ya.
Sehingga mereka kemudian akan membeli BBM dengan harga yang mahal.
Kita lihat sekarang kemudian P3.
P3 Wartiah anggota Komisi 11 ya, meminta.
Kami meminta pemerintah mencermati efek dari kenaikan BBM ini ke inflasi.
Yang dapat menekan daya beli, baik pangan dan energi.
Serta belum kembalinya tenaga kerja dibandingkan pra pandemi.
Pak Nusirwan, tanggapan Anda mengapa sekarang perhitungan.
Kalau perhitungan beberapa dari beberapa perhitungan yang sudah disampaikan.
Kita tahu ada dari Kementerian Keuangan.
KSP juga sering kali melihat.
Tapi kalau misalnya dilihat dari sisi politis.
Sekarang diambil, apakah risiko politiknya sudah dihitung?
Ada hal yang tidak bisa dihindari.
Kondisi seperti yang terjadi saat ini.
Termasuk di antaranya jangan lupa.
Sebelum terjadinya kenaikan BBM pada saat ini.
Kita sempat melewati proses yang demikian berat.
Pada saat terjadinya pandemi COVID.
Dan di
Itu implikasinya tidak lebih sederhana dibandingkan dengan kenaikan BBM kali ini.
Tapi itu pemerintah mampu melakukan recovery.
Mampu melakukan dengan cepat pemulihan.
Bahkan tidak terlalu lama langsung dari pertumbuhan yang menurun pada saat pandemi.
Bersamaan dengan setelah pemulihan COVID pandemi 19 ini.
Maka saat ini langsung dihadapkan pada terjadinya kondisi global.
Yang sehingga menyebabkan terjadinya beberapa perubahan perubahan makroekonomi.
Langsung berhadapan dengan soal energi.
Dan ini kalau kita lihat bahwa tentu dengan pengalaman yang sudah dilakukan pada saat.
Mengatasi pandemi COVID yang lalu.
Kami berharap bahwa tentu ini menjadi sebuah ujian atau sebuah ukuran konsistensi.
Tentu bahwa tidak hanya pada saat kondisi yang baik saja.
Yang menguntungkan saja.
Itu bersama-sama bekerja.
Tentu ini adalah juga sebuah ukuran.
Barometer menilai bagaimana kekompakan.
Untuk mengatasi berbagai problem dari persoalan persoalan di negeri kita ini saat ini.
Saya yakin dengan apa yang sudah disampaikan oleh Pak Presiden Pak Jokowi.
Bahwa itu sudah tepat apa yang sudah diputuskan.
Dan pengalihannya pun untuk subsidi.
Itu pun juga sudah benar.
Dan ini tergantung sekali lagi.
Tinggal bagaimana di seluruh lini.
Sektor sektor yang dipimpin oleh teman teman dari khususnya dari koalisi.
Untuk ini menjaga, mampu menjaga kebijakan tersebut tidak menjadi beban bagi masyarakat.
Ukurannya saat ini.
Jadi tentu bahwa menikmati sebuah koalisi tidak hanya pada saat kondisi yang baik.
Kondisi yang normal.
Tapi juga saat ini adalah menjadi ukuran.
Bagaimana kekompakan itu diuji pada saat kondisi yang berat.
Sekarang ini ujian untuk koalisi menurut Anda, Pak Nusirwan?
Sekarang ini ujian untuk koalisi menurut Anda?
Ini adalah masing masing sudah memiliki porsi sendiri sendiri.
Tempat sendiri sendiri untuk memimpin sektor sektor.
Ada di perdagangan.
Ada di pertanian.
Ada di mana mana saja.
Itu semua karena BBM itu tentu akan berimplikasi kepada berbagai sektor tersebut.
Semua yang sudah dilakukan oleh pemerintah sudah benar.
Antisipasi dan kemudian kondisi kondisi makro yang sudah disiapkan.
Sampai pada putusan pada hari ini.
Tentu ini selanjutnya harus dia memperoleh dukungan kerja.
Untuk mengurangi beban daripada rakyat tersebut.
Tidak usah khawatir karena kalau misalnya.
Mohon maaf kalau saya menyinggung tadi berkaitan dengan masa pemerintahan.
Karena Bung Harsaki tadi sudah menyinggung soal pada periode Pak SBY.
Jangan lupa pada saat itu saya kebetulan ada di lembaga di Senayan.
Saat ini itu selama sekian tahun itu demikian.
Jadi rakyat itu sudah menikmati adanya sebuah kondisi harga yang sudah tinggi.
Sehingga saat ini kita tahu sendiri inflasi kita angkanya tidak pernah lewat.
Jadi itulah perbedaan mendasar.
Sehingga kalau misalnya sekarang.
Dan itu mampu kita mengatasi beberapa problem-problem berat.
Di bawah kepemimpinan Pak Jokowi saat ini.
Sehingga kalau misalnya sekarang terjadi kenaikan.
Kami melihat bahwa tentu persiapan itu sudah cukup matang.
Dengan kondisi yang sudah disiapkan sebelumnya.
Karena memang mungkin fiskal moneter memang sudah harus kita menghadapi.
Situasi seperti yang diumumkan pada saat itu.
Oke, berarti saya simpulkan berarti sudah dihitung baik-baik.
Dampak politik juga yang mungkin akan timbul dari kebijakan ini gitu ya Pak Nusirwan ya.
Sekarang kita jeda dulu, setelah jeda nanti saya akan ke Mas Arya.
Kalau kita bicara soal politik dan kita bicara soal komunikasi politik.
Mas Arya, itu berkaitan sekali dengan timing.
Timingnya sekarang menurut Anda bagaimana?
Karena publik melihat dan publik mengungkapkan.
Ini saya melihat seperti ada rangkaian kekecewaan.
Yang kemudian dirasakan oleh publik dan kemudian sekarang hari ini juga terjadi lagi.
Kita bahas nanti setelah jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia News.
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Saya masih berdiskusi dengan tiga narasumber yang bergabung secara virtual.
Ada Pak Nusirwan Sujono, Herzaki Mahendra Putra dari Partai Demokrat.
Dan juga Mas Arya Fernandes dari CSIS.
Timingnya menurut Anda, apakah saat ini tepat untuk kembali memunculkan kebijakan yang tidak populer?
Karena kalau misalnya kita lihat dalam setahun terakhir ya.
Bagaimanapun kita memberikan apresiasi.
Tetap memberikan apresiasi kepada pemerintah Joko Widodo untuk membereskan masalah pandemi.
Tapi kemudian ada series of disappointment, rangkaian kekecewaan.
Entah itu berkaitan dengan rancangan perundang-undangan.
Kemudian pemerintahan, ada kasus-kasus yang berkaitan dengan lembaga institusi tertentu.
Dan sekarang ini, Anda melihatnya bagaimana nih?
Apakah akan ada dampak langsung atau tidak langsung mungkin?
Baik, terima kasih Mbak Putri.
Pertama saya melihat, saya kira pemerintah sudah melakukan banyak mitigasi.
Dan punya pengalaman yang banyak juga untuk menghandle isu-isu yang kontroversial.
Ya. Dan atau menghandle isu-isu yang kebijakan-kebijakan yang tidak populer.
Dan dalam banyak hal pemerintah berhasil.
Misalnya kalau kita lihat contoh misalnya dalam kasus rancangan undang-undang KPK.
Meskipun di sana sini muncul pro dan kontra.
Begitu juga soal Omnibus Law Cipta Kerja.
Muncul pro dan kontra.
Tapi pada akhirnya kita harus catat.
Pemerintah berhasil menggolkan dua undang-undang strategis tersebut.
Nah, dalam hal kebijakan kenaikan BBM,
Dugaan saya meskipun nanti akan muncul protes ya.
Tapi dugaan saya itu nggak akan berlangsung lama.
Dan secara politik juga tidak perlu, tidak mungkin dugaan saya tidak ada kekhawatiran yang berlebih soal itu.
Karena beberapa hal ya.
Pertama, dari sisi politik di Senayan.
Relatif sudah dikendalikan.
Dari 9 fraksi, 7 di antaranya adalah di blok koalisi.
Yang kedua saya kira adalah soal pemberian bantuan sosial.
Bantuan langsung tunai yang diberikan bahkan sebelum kenaikan BBM dilakukan.
Dan yang ketiga.
Saya kira soal pengalaman.
Pemerintah berhasil melakukan mitigasi yang baik.
Dan punya pengalaman dalam menghandle kebijakan kebijakan tidak populer.
Nah, dari tiga hal itu.
Kalaupun nanti akan ada demo, demonstrasi, protes.
Saya kira itu tidak akan berlangsung lama.
Dan secara politik.
Maupun politik di level publik.
Saya kira itu sudah di quote unquote diamankan gitu ya.
Jadi saya kira meskipun nanti akan ada protes.
Saya kira nggak akan berlangsung lama.
Itu catatan pertama.
Catatan kedua saya kira adalah bagaimana pemerintah menghandle kebijakan yang tidak populer.
Kalau dari sisi kenaikan harga BBM,
Tentu saya karena bukan ekonom nggak tahu hitung-hitungannya.
Tapi tentu karena dari sisi APBN kita itu sudah berat untuk menanggung subsidi yang terlalu besar di sektor BBM ini.
Tentu saya kira ini memang waktu yang
Namanya waktu yang saya kira pemerintah sudah menunggu cukup lama ya.
Sampai kemudian pasca pandemi, kemudian beberapa isu-isu lainnya diselesaikan gitu ya.
Karena kalau tidak, tentu pemerintahan baru yang akan datang yang akan menanggung resiko dari beban subsidi kita yang terlalu besar.
nah begitu misalnya kira memang

Ini waktu yang masih tersisa 2 tahun menjelang akhir pemerintahan.
Tentu pemerintah sudah punya recovery plan ya untuk melakukan misalnya pemberian bantalan-bantalan bantuan langsung tunai.
Sehingga dampaknya mungkin akan terasa di sisi publik ya.
Seperti tadi Mas Zaky sampaikan, ada efek efeknya.
Tapi mungkin saya kira pemerintah juga sudah menyiapkan recovery plan-nya.
Sehingga bila pun ada efeknya itu tidak akan terlalu.
besar kepada publik gitu.
Bagaimana efek terhadap partai koalisi pemerintah, Mas Arya?
Kan di sini ada PDI Perjuangan, ada Pak Nusirwan juga kebetulan.
Mengkomunikasikan itu kepada masyarakat.
Apalagi tagline-nya selama ini PDI Perjuangan Partai Wong Cilik kan.
Apakah itu bisa diterima dengan mudah ketika sekarang pemerintahan Joko Widodo ini dianggap tidak memihak kepada rakyat kecil?
saya tidak melihat belum melihat ya tepatnya
belum melihat efeknya secara langsung pada pemerintah
Efeknya secara langsung pada partai politik.
Nah, banyak kebijakan-kebijakan pemerintah misalnya yang kurang populer ya.
Dan misalnya mendapatkan respon yang berbeda dari sisi publik.
Misalnya soal undang KPK, Cipta Kerja, dan beberapa kebijakan-kebijakan lainnya.
Itu efek kepada partainya tidak banyak.
Perolehan suara partai-partai koalisi juga masih stabil.
Dari sisi di pemilu legislatif itu kan sekarang trennya stabilitas itu sudah terjadi ya.
Partai-partai suaranya sudah stabil.
Kemudian faktor calegnya, tim partai, infrastruktur partai, itu jauh menjadi faktor penting dalam proses perilaku pemilih di pemilu legislatif dibandingkan kebijakan-kebijakan dari sisi eksekutif.
Jadi dugaan saya sih, saya belum melihat efek langsungnya ini kepada perolehan pilihan partai gitu.
Tapi tentu yang penting bagi partai oposisi tentu ini saya kira adalah momentum juga untuk memberikan perspektif yang berbeda pada publik gitu.
Kita lihat trennya, terutama Demokrat kan sekarang cukup mengalami kenaikan ya dari sisi surveinya.
Oke, Anda merasakan itu, Mas Zaky, ada imbas sekarang dari katakanlah rangkaian kekecewaan terhadap pemerintah dan kemudian itu terlihat dan kemudian sedikit dampaknya dirasakan.

Kami kan berusaha selalu menyampaikan dan memperjuangkan aspirasi rakyat gitu, apa yang menjadi concern masyarakat ya.
Mas AHY, ketum kami, turun ke lapangan, menyapa langsung masyarakat, begitu juga dengan kader-kader kami ya di seluruh Indonesia.
Karena Mas Ahaye kan minta kami sejak beliau memimpin tahun 2020 kemarin, kita para kader dan juga para anggota dewan itu wajib turun ke lapangan, Pak.
Terus menyapa rakyat dan mengetahui situasi.
Terkini di masyarakat.
Nah, sehingga itulah yang membuat kami menolak kenaikan BBM ini.
Karena kami tahu ekonomi masyarakat saat ini masih belum pulih gitu.
Nah, pada saat katakanlah tadi sempat dibahas.
Dan izin oleh Pak Nusirwan.
Meskipun ini kan kita bahas sisi politik ya.
Terkait inflasi gitu.
Bahwa inflasi di era Pak SBY katanya lebih tinggi dibandingin sekarang.
Ya jelas, karena daya beli di era Pak SBY jauh lebih tinggi.
Misalnya kalau kita bicara mengenai angka.
Menaikkan daya belinya.
Ya wajar kalau inflasi rendah.
Orang nggak ada daya beli kok.
Nah, inilah yang menjadi concern kami juga gitu ya.
Daya beli saat ini masih sedang rendah.
Situasi sedang sulit.
Harga barang-barang pokok banyak yang naik ya.
Banyak yang tinggi.
Ekonomi belum sepenuhnya recovery.
Masyarakat kelas bawah ini gitu.
Tetapi kemudian tahu-tahu sekarang pemerintah memutuskan menaikkan BBM.
Tadi sudah ada concern ya.
Tadi dari Mas Arya, dari ada teman-teman PKB.
Bagaimanapun ini justru bisa jadi juga masyarakat kelas menengah ya.
Ini kan pemerintah ada bansos ya.
Ada BLT ya gitu ya, seperti di era Pak SBY ini.
Untuk masyarakat menengah ke bawah.
Tetapi ingat yang menengah ini.
Yang akan turun ke bawah ini apakah sudah akan tercover juga?
Nah, cenderung juga masyarakat yang menengah ini juga akan menahan atau mengurangi pembelian.
Sehingga ini akan mempengaruhi juga terkait dengan daya konsumsi ini gitu.
Sedangkan kita tahu trigger dari kita ini kan.
Nah, kalau kami bagaimanapun ya.
Rasa bahwa pemerintah punya cara-cara lain ini.
Ini tidak akan menyelesaikan masalah.
Ini hanya secara jangka pendek untuk saat ini.
Makanya kami akan terus menyuarakan ya, bagi kami.
Biarkanlah publik yang menilai gitu.
Ya, jika dirasa bahwa publik melihat kami menyuarakan harapan mereka.
Apa yang mereka inginkan.
Ya mungkin tadi seperti katakan Mas Arya.
Ada imbas elektoral kepada kami gitu.
Tapi kalau misalnya katakan bahwa kebijakan Pak Jokowi ini.
Dianggap tidak pas juga.
Ya itu juga akan ada imbas.
Tentunya, baik kepada pemerintahan ini.
Maupun juga kepada partai partai pendukungnya gitu.
Tapi kami kan tidak ingin membahas.
Apa yang terjadi dengan partai-partainya Pak Jokowi ya.
Yang mendukung Pak Jokowi.
Bersama rakyat ya, memperjuangkan apa yang menjadi harapan rakyat.
Kita akan terus perjuangkan ini.
Perubahan dan perbaikan.
Dan tidak akan seperti ini nih kebijakan yang akan kami ambil ya.
Kalau misalnya 2024 nanti dipercaya.
Katakanlah bisa masuk ke dalam pemerintahan gitu mbak.
Oke, sudah terlihat ini seperti menjadi narasi kampanye.
Jadi sekarang saya ke Pak Nusirwan sekarang.
Pak Nusirwan, Anda sudah melihat bahwa ini bisa menjadi backlash.
Dan sekali lagi, apakah betul-betul sudah diperhitungkan oleh PDI Perjuangan terutama nih?
Bagaimana PDI Perjuangan mengomunikasikan ini kepada rakyat?
Atau kepada kadernya sampai bawah.
Untuk mengerti bahwa katakanlah kalau misalnya rakyat diminta.
Untuk ikut menanggung beban untuk menyiapkan APBN.
Mungkin itu agak sulit untuk dimengerti sekarang.
Jadi kalau oposisi itu.
Ya aneh kalau tidak mengkoreksi.
Itu sudah rumus bakunya begitu.
Jadi kalau tidak ada yang dikoreksi.
Mungkin selama ini mungkin mengalami kesulitan.
Yang harus dikoreksi dalam pemerintahan Pak SBY itu yang mana.
Nah, ini ada amunisi sedikit untuk bisa bunyi lah.
Meskipun saya katakan sedikit.
Dan jangan lupa.
Berdasarkan survei data terakhir.
Kepuasan publik terhadap kepemimpinan Pak Jokowi.
Sampai sekarang ini bukan kata kita.
Buka saja di data data yang muncul.
Mas Arya mungkin juga punya.
Kepuasan publik terhadap penanganan pemerintahan.
Dalam hal ini di bawah Pak Jokowi.
Itu kan melewati berbagai persoalan.
Dan itu sudah dinilai bagaimana kepuasan publik.
Itu ukuran yang paling gampang ya.
Jadi dan kalau misalnya berbicara berkaitan dengan.
Tadi disinggung di partai kami.
Apakah ini tidak membela wong cilik?
Menilainya tidak hanya sekedar pada posisi seperti BBM saja.
Tentu berkaitan dengan kondisi transportasi kita ini kan bagi semua pihak ya.
Saya nanti nggak enak kalau saya mengatakan.
Saya pernah mengalami masa sebelum Pak Jokowi.
Kondisinya itu seperti apa kita bisa merasakan.
Kemudian juga untuk jaminan sosial.
Apakah itu BPJS.
Bagi rakyat-rakyat yang.
Membutuhkan penanganan kesehatan dan sebagainya.
Tinjauannya tentu tinjauan secara menyeluruh.
Kalau itu nanti bisa.
Kalau nanti ditantang soal.
Nanti kita publik yang menilai.
Terima kasih karena kita sudah ada.
Acuan-acuan sementara ini.
Yang bisa kita menjadi ukuran gitu ya.
Jadi saya kembali kepada topik kita.
Bagaimana saya berharap.
Sebetulnya fokus kerja dari tim di pemerintahan.
Yang mungkin dari koalisi.
Inilah hal hal yang perlu ditangani lebih serius.
Bagi yang dari teman teman dari koalisi.
Untuk menangani pemulihan akibat mungkin.
Pengumuman kenaikan BBM pada saat ini.
Tentu berkaitan dengan kerja.
Ada hal-hal yang sumbatan-sumbatan.
Itu dikurangi sekecil mungkin.
Itu kan tidak ada hubungannya dengan BBM.
Tapi sangat berpengaruh terhadap.
Produksi, berkaitan dengan.
Ekonomi, perdagangan, dan sebagainya.
Hal-hal yang seharusnya tidak perlu menjadi beban.
Itu yang tidak ada hubungannya dengan BBM.
Itulah yang harus dikerjakan oleh.
Seluruh lini di sektor pemerintahan.
Untuk mengurangi beban akibat.
Kenaikan BBM ini.
Ini kalau bicara dari sisi.
Apa yang akan dilakukan oleh.
Keputusan yang baru saja.
Dijalankan oleh pemerintah.
Menurut saya demikian.
Oke, Pak Nusirwan.
Jadi saya pastikan sekali lagi.
Tidak ada kekhawatiran.
Tidak ada kekhawatiran bahwa ini akan mengganggu.
Kekompakan partai koalisi?
Bukan mengganggu partai koalisi.
Tapi sebenarnya ini adalah.
Ujian untuk mengukur konsistensi.
Di dalam berkoalisi.
Mudah-mudahan Pak Putri dan publik juga ngerti.
Bahwa ini membutuhkan konsistensi.
Jadi ini bukan.
Efeknya seperti apa?
Kalau sudah berkoalisi mulai dari ujung sampai berakhir.
Itu harus bekerja.
Itu intinya demikian.
Apakah itu akan berpengaruh atau tidak?
Kalau sebuah kebijakan itu kan pasti ada plus minusnya.
Sebuah kebijakan itu semua suka.
Itu tidak mungkin kan.
Ya itulah yang tidak suka.
Yang harus kita atasi bersama-sama.
Oke, jikapun nanti ada yang.
Ada dampak atau ada efek yang dimunculkan?
Artinya siap ditanggung bareng-bareng.
Sama partai koalisi gitu ya?
Ya tentu kalau yang menanggung itu kan nanti publik yang menilai.
Tadi saya sudah katakan.
Karena tentu proses itu kan dari sejak awal.
Apa saja yang terjadi, penanganan.
Tadi Mas Arya itu sudah benar.
Ini ada baik itu yang menyangkut legislasi.
Ada cara undang-undang.
Kan jauh undang-undang.
Sama BBM-nya kan beda saluran begitu ya.
Itu bagaimana dinilainya.
Kemudian proses membangunnya bagaimana selama sekian periode ini.
Ini semua kan akan dinilai.
Memang kadang-kadang nontonnya adalah yang terakhir.
Yang belakang-belakang nggak dilihat.
Itu kadang-kadang juga demikian.
Tapi tidak apa-apa.
Bahwa kita semua akan percaya bahwa.
Rakyat itu akan merasakan.
Dengan berbagai problem yang sebelum ini.
Lalu penanganannya seperti apa.
Penanganan satu saja yang saya ambil contoh adalah.
Penanganan pandemi COVID-19.
Itu paling besar efek yang akan diterima oleh rakyat.
Tapi mampu diatasi dengan baik.
Bahkan menjadi contoh di seluruh dunia itu.
Nyontohlah di Indonesia.
Siapa dulu yang memimpin kan begitu.
Tapi belum pulih betul ini sekarang kondisinya. Baik.
Katakanlah belum pulih, sudah berhadapan dengan konsekuensi, harus berhadapan dengan soalan fiskal.
Sampai kepada ujungnya adalah BBM.
Ya itu yang namanya problem yang akan selalu kita hadapi kemungkinan-kemungkinan tersebut.
Tergantung niat kita kalau memang mau membangun negeri ya, untuk memperhatikan keperluan rakyat.
Kepentingan rakyat tentu konsekuensi itu harus kita siap hadapi.
Siap hadapi bersama-sama gitu ya, di garis bawahi ya. Baik.
Baik, terima kasih Pak Nusirwan malam hari ini sudah bergabung.
Mas Herzaki Mahendra Putra, Koordinator Jubir DPP Partai Demokrat.
Dan juga Mas Arya Fernandes dari Kepala Departemen Politik dan Perubahan Sosial CSIS.
Dan menghadapi kenaikan harga BBM bersubsidi,
Pemerintah Indonesia akan memberikan subsidi bantuan.
Sosial untuk warga Indonesia.
Seperti apa skema distribusinya?
Kami hadirkan informasinya setelah jeda.